Kalau kita teh bisa berkumpul lagi, bisa ngelanjut.
Arisan. Tah, eta saya teh sudah kemimpi-mimpi.
Dapat uang arisan. Pasti mau nyari rumah.
Makanya istri Akang teh kirim.
Ke luar negeri, jangan jadi TKW lokal.
Kamu kerja di Malaysia aja, sombong. Kang, ari istri akang teh berapa gajinya di luar negeri? Mudah-mudahan dapat yang cocok.
Ceceng. Udah dadang, udah dadang. Waduh, ini teh bertiga mau ke mana?
Cari rumah ya? Baru lihat-lihat.
Dang. Oh gitu. Daerah mana? Sukabumi.
Jauh. Yudang. Eh, tar dulu, Kum. Ini motor baru, belum ada platnya, hati-hati.
Ya. Iya, Dang. Sama satu lagi, jangan sampai disita polisi.
Soalnya si Idoy ngumpulin uang buat bayar DP itu puluhan tahun, kasihan dia. Eh, jangan lupa.
gak seenak apa yang dibilang cu yoyo sama kamu

Tuh. Memangnya kamu nanya apa, Doi? Saya cuma nanya, Padang jauh. Kamu.

Cerai sama bapak kamu. Tapi kan beda atuh, Mah.
Cucu teh masih sendiri. Tinggal di luar negeri teh berat, Cu. Nggak seenak apa yang dibilang.
Yoyo sama kamu. Kan mama juga yang bilang.
Semua pekerjaan teh.
Nggak ada yang enak. Memangnya kamu teh nggak lihat di TV?
Kamu kan bisa lihat.

Tapi kan kalau setahun teh cuma sebentar atuh mah.
Cu, mana ada kontrak teh 1 tahun.
Paling sedikitnya 2 atau 3 tahun.
Ya, tapi 2 tahun juga sebentar, Ma.
Semuanya pasti ada jalan keluarnya, Cu.
Jalan keluar yang mana atuh, Ma?
Gak ada pilihan lain.
Mau diapain lagi atuh?
Ya maksudnya ta.
Dijadiin rumah lagi gitu.
Bagi dua aja.
Ah, itu kan rumah warisan.
Sebaiknya teh kan dibikin rumah lagi.
Jadi Aa kalau mau pulang kampung kan bisa pas Lebaran.
Kampungnya teh udah ketimbun longsor.
Aa juga butuh uang buat sekolah Kiki.
enggak tak ada yang croc
ah kita juga mau t
kita harus balik ke siman eh
soh di sini keilo di mana
Eh, Ceng, saya mau turun.
Ya lewat sana aja kenapa sih Doi ribet amat.
Bagus ya, Kum. Ceng.
Ada nomor teleponnya tuh, Doi.
Ya sudah, nanti saja.
Ada gajah di balik batu. Sebentar atuh teh.
Batunya hilang, gajahnya datang.
Aku tahu maksud dirimu.
Diam-diam suka padaku.
Ada gajah di balik batu.
Batunya hilang, gajahnya datang.
Jangan diam-diam begitu.
Ketiban gajah kamu.
Hati saya ngeklik sama rumah ini.
Bagus, eh kum.